Udah, jangan nyalahin diri mama sendiri.
Gue harap ini salah, Roy.
Tapi lo bukan pemerkosa.
Itu dia, Bos.
Saya baru dapat laporan.
Kalau Dennis punya rekaman suara bos.
Waktu saya culik dia di rumahnya.
Rekaman itu di mana sekarang?
Dennis belum kasih tahu bos.
Kalau rekaman suara itu ada sama tunangannya.

tidak ada yang bisa dipercaya
Karena waktu itu orang suruhan saya pernah cegah si Vera.
Waktu ke kantor polisi.
Di mana alamatnya? Kamu tahu?
Sekarang saya udah suruh orang buat ngawasin rumahnya.
Sekarang apa yang harus kita lakukan, Bos?
Kalau sampai ada yang ngikutin Catherine sama Yudi.
Pasti bakal terekam di CCTV ini.
Yaudah mendingan kita lihat CCTV tadi pagi aja ya.
Oke sayang, sekarang kita cek dulu ya.
Catherine ini diintai apa enggak?
Ini dia rekaman CCTV-nya.
Aku cocokin dulu tanggal.
Setelah Catherine sama Yudi pergi.
Mobil mereka diikutin.
Ya ampun, gak serem banget ya.
Ternyata dugaan aku benar kan.
Target mereka bukan random.
Catherine udah diincar dari awal.

tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
Bos.
Aku
Aku
tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum
Benar di rumah Vera.
Itu kayak Vera.
Sama kayak di foto persis banget nih Vera.
Vera aman dalam rumah. Sebelum ada orang yang macam-macam.
Sekali lagi makasih ya udah jemput aku.
Gak usah berkali-kali bilang makasihnya.
Ini kan udah kewajiban saya.
Sebagai calon suami kamu.
Ke kamu teleponnya.
Nah, Ren, lagi di mana?
Ini saya habis jemput Catherine di kantornya.
Ada apa ya?
Lo dengerin gue baik-baik ya.
Jangan pergi ke mana-mana.
Ntar sampai di rumah gue cerita semuanya.
Jaga adikku baik-baik.
Katanya ada yang mau diomongin.
Ada apa ya?
Nanti aja kita langsung tanya.
Iya nggak? Eh, Al, sorry, gue mau infoin kalau nanti sore gue nggak bisa.
Jadi Catherine sekarang diincar.
Lo tau gak sih, gue tuh ngerasa lucu aja.
Tapi yang pasti, mereka ini bukan orang sembarangan.
Gue gak akan pernah tinggal diam.
Gue bakal bongkar semuanya.
Gue bakal cari tahu siapa dalang dibalik semua ini.
Ya udah gak apa-apa, lo fokus ke Catherine dulu aja ya.
Eh, ngomong-ngomong, lu suruh gua ke rumah lu tuh mau ngebicarain apaan ya?
Cuman kalau gue bahas sekarang, gue yakin lo pasti juga nggak fokus nggak?
Ada hubungannya sama teror keluarga gue nggak?
Kalau lu nanya gue kayak begitu, gue juga bingung jawabannya.
Itu pertanyaan yang masih gue cari jawabannya.
Sekarang lo mikir.
Selama ini gue selalu nganggap lo seperti saudara gue sendiri, gue bantu lo.
Tapi kemarin kan lo sempat ngomong sama gue untuk sementara jangan dulu.
Dan belakangan ini gue gak ikut campur masalah keluarga lo.
Tapi lo lihat sekarang kan Catherine dia diincar.
Gue juga bingung.
Kalau ada apa-apa kabarin gue.
Ya, siap Al, siap.
Thanks ya, Al.

Berbuat itu.
gue beli su gitwhen aku jadi kund evan beli ma
nyang tim ga ada

Gue harap ini salah, Roy.
Gue harap ini salah.
Tapi lo bukan pemerkosa.